Sebenarnya yang terjadi adalah
Waktu pemain Arema dan ofisial melakukan lingkaran di tengah lapangan.
Dan di situ dilakukan permohonan maaf oleh pemain dan ofisial.
Kepada pihak Aremania yang berada di tepatnya di tribun papan skor ya.
Nah, di situ turunlah oknum supporter dari Aremania.
Sebenarnya waktu itu turun untuk memberikan motivasi kepada pemain Arema.
Yang pada saat itu pertandingan kalah dengan Persebaya dengan skor
3 ya. Dengan melubernya begitu banyaknya supporter yang turun.
Akhirnya dipukul mundur oleh aparat kepolisian.
Dengan pemukulan, tendangan terhadap oknum supporter yang saat itu turun ke lapangan.
Dan saat itu juga Aremania sempat mundur.
Dan dibalas dengan tindakan pelemparan segala macam oleh supporter Aremania sendiri.
Akhirnya sempat terpojok lah pihak aparat.
Apa namanya, tembakan gas air mata ke segala penjuru.
Tetapi yang saya sayangkan adalah penembakan gas air mata.
Dan saat itu juga kan supporter Aremania kan nggak beranjak untuk pergi.
Padahal sebelum-sebelumnya, pertandingan sebelum-sebelumnya.
Peluit panjang dibunyikan, supporter langsung beranjak untuk keluar lapangan.
Saat itu Aremania.
Tahan di dalam stadion untuk menyaksikan apa yang terjadi mungkin di dalam lapangan. Dan
Saat itu juga ditembakkan gas air mata dengan segitu banyaknya supporter yang ada di tribun.
Akhirnya kan berjubel dengan desak-desakan, lari dengan menghindari gas air mata.
Mungkin ada yang terinjak, dan mungkin ada yang banyak sekali yang sesak nafas.
Dan saya yang lihat waktu itu jenazah.
Mungkin luka apa namanya, luka bakar ya, itu kan terjadi karena tembakan langsung ke arah supporter, bukan ditembakkan ke atas, berarti kan langsung ke tribun.
Itulah yang saya sayangkan sebagai supporter.
Jadi saya udah bingung, mau mundur juga kena gas air mata, mau maju juga kena gas air mata.
Jadi saya cuma di circle itu aja, di lingkaran itu aja.